Batik 2023 atau Bali Annual Telkom International Conference.
Hadir untuk ke-8 kalinya pada awal September 2022.
Yang dibawakan oleh Telin, anak perusahaan dari Telkom Indonesia.
Tema Batik 2023 adalah Unleashing the Innovation Wave.
Mencerminkan tekad untuk meretas gelombang inovasi.
Dan membantu membangun masa depan digital yang cerah.
Direktur Group Business Development untuk Telkom Indonesia.
Menekankan pentingnya kolaborasi dalam mencapai masa depan digital.
Bahwa memang kita harus banyak menggaet partner baru.
Dari 300 perusahaan global yang hadir,
Diperkirakan sekitar 1.000 peserta menjalin kemitraan global dan lokal.
Batik 2023 menciptakan lingkungan ideal.
Untuk pertukaran pengetahuan lintas sektor.
Direktur Digital Business Telkom Indonesia.
Mendorong untuk peluang kerjasama di era Web3.
Memang ada gitu ya shortage di bidang ini.
Jadi kebutuhan talenta di bidang Web3, di bidang AI.
Itu saya boleh bilang sekarang masih lebih banyak demand-nya daripada supply-nya.
Tahun ini, Batik 2023 berkolaborasi dengan ITW Global Leaders Forum atau GLF.
Sebuah aliansi yang beranggotakan Global Leaders Telco.
For all the digital transformation are happening.
Now, but will still up.

2030, where the forecast says that more than
$3,000 billion will be
Regarding digital transformation and telco.
Industry is a key enabler for this transformation. But
We need to be ready for it.
Batik 2023 membuktikan komitmen Telin.
Dalam mendorong pertumbuhan dan konektivitas.
Dalam industri telekomunikasi global.